Guna menghindari kerusakan jalan nasional Manyar Sembayat semakin parah,
Pemerintah Kabupaten Gresik akhirnya memasang portal agar kendaraan berat tak melintas.
Pemkab sendiri akan berupaya melakukan perbaikan meski jalan tersebut merupakan tanggung jawab pemerintah pusat.
Inilah portal yang dipasang pemerintah Kabupaten Gresik Rabu dini hari di Jalan Nasional Desa Sembayat, Kecamatan Manyar, Gresik.
Pemasangan portal tersebut akhirnya dilakukan agar dump truck dan kendaraan roda 4 dengan tonase muatan di atas 10 ton tidak lagi melewati jalur ini sehingga kerusakannya tidak semakin parah.
Saat ini kondisi jalan sepanjang 11 km antara Manyar dan Bungah Gresik hancur dan berlubang.
Sayangnya dengan kondisi ini, pemerintah Kabupaten Gresik hanya bisa membantu tambal sulam sesuai dengan kemampuan dan prosedur.
Hal senada juga dikeluarkan Balai Besar Pelaksana Jalan Nasional BBP.
Yang hanya bisa menutup dengan sistem tambal sulam.
Sedangkan untuk 11 km jalan yang mengalami kerusakan parah, BBPJN hanya mampu membangun sepanjang 1,1 km saja.
Balai Besar Pelaksana Jalan Nasional hanya mampu membangun 1,1 km.
Oleh karena itu, kami mewakili masyarakat Gresik dan pengguna jalan pada umumnya berharap agar payang yang diprogramkan itu.
oleh karena itu kami mewakili masyarakat gresik dan pengguna jalan yang diprogramkan